PT Kereta Api Indonesia atau KAI Daop 1 Jakarta.
Turut memeriahkan acara Jakarta Fair 2018.
Seperti tahun sebelumnya, PT KAI Daop 1 kembali membuka stand.
Untuk melayani pemesanan dan pembelian tiket kereta api.
Dan tentunya dalam ajang Jakarta Fair tahun ini,
PT KAI akan memberikan diskon bagi pengunjung.
Yang melakukan pembelian tiket KAI langsung di stand KAI.
Booth KAI ini berada di dalam Hall C1 JIExpo Anjungan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sejak 23 Mei hingga 1 Juli 2020.
Diskon berlaku hanya untuk pelayanan kereta api komersial jarak menengah dan jarak jauh saja.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Intan Novanaya di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Naya, selamat siang.
Naya, ini yang berbau diskon memang selalu menarik perhatian.
Lalu bagaimana antusiasme pembeli di sana?
Berapa potongan harga tiket yang ditawarkan PT KAI di sana?
Ya, selamat siang Fani.
Benar sekali, memang jika Anda yang memiliki rencana untuk berpergian atau mudik jelang Idul Fitri,
Sepertinya memang cocok sekali.
Untuk datang ke Jakarta atau ke PRJ pada saat ini di Hall C1.
Seperti apa diskonnya?
Dan Anda bisa mendapatkan diskon.
Dan diskon ini berlaku hingga periode 90 hari ke depan atau hingga bulan Agustus.
Dan dengan demikian diskon ini tidak berlaku untuk kereta api kelas eksekutif pada tanggal 23 Mei hingga tanggal 31 Mei 2018.
Dan juga untuk semua kelas pada tanggal 5 Juni.
Dan juga tanggal 1 Juni dua ribu.
Mengingat memang pada tanggal tersebut merupakan tanggal peak season menyambut hari raya Lebaran.
Namun dengan demikian, meski demikian, tadi kami juga sempat berbincang dengan petugas kereta api yang menjaga di stand kereta api ini.
Mereka mengatakan bahwa walaupun baru 4 hari stand ini dibuka, animo masyarakatnya cukup besar begitu.
Karena jumlah tiket yang terjual sudah mencapai
Tiket sudah ludes dijual dan dibeli oleh masyarakat.
Atau sekitar transaksi sudah mencapai kurang lebih 50 juta.
Dan memang saat ini belum terlihat ramai di belakang saya, Stania.
Karena tadi petugas juga mengatakan bahwa jam-jam ramainya itu adalah pada saat sore hingga menjelang malam hari begitu.
Mungkin Fani dan juga pemirsa penasaran ingin mendapatkan berburu diskon 10 hingga 20%, bisa langsung datang ke sini.
Karena memang acara ini akan terus berlangsung selama satu bulan, yaitu dari tanggal 23 Mei hingga tanggal 1 Juli 2018.
Memang acara ini atau stand ini dibuka dengan tujuan untuk meningkatkan pelayanan kepada konsumen.
Dan juga hal ini bisa menarik masyarakat untuk bisa menggunakan alat transportasi kereta api khususnya.
Dan juga sebagai salah satu dukungan untuk.
Memeriahkan momentum Hari Raya Idul Fitri 2018.
Fani mungkin mau ke sini dan nanti juga saya akan mencoba untuk beli tiket pada tanggal-tanggal mudik.
Dan bisa mendapatkan diskon 10 hingga 20%.
Baik, Naya, menarik sekali tawaran Anda dan mungkin bagi Anda di rumah yang juga ingin membeli tiket mudik bisa langsung saja ke JIExpo Kemayoran.